ibu tuh apaan sih ganggu ganggu aja deh
Kenapa tiba-tiba Ibu batalkan? Anak saya kan
Sudah mau menerima Ida. Ida mungkin gak pantas jadi pendamping anak Bapak. Mungkin kami terlalu berharap berlebihan, Pak.
Bagaikan punggung merindukan bulan.
Ya Allah, apa yang sesungguhnya terjadi? Apa yang telah dia perbuat sehingga ibu
Jadi tersinggung seperti ini. Enggak, Pak. Anak Bapak nggak salah apa-apa.
Kami ini hanya orang miskin. Saya
Hanyalah seorang janda yang gak punya apa-apa kecuali Ida, anak saya satu-satunya. Tapi Ida nggak tahu diri. Dia justru sangat mencintai.

Untuk dicaci maki. Kesalahan apa lagi yang telah diperbuat oleh si Tino itu? Pak, saya sudah bilang Tino nggak salah apa-apa. Kami yang
Bersalah, Pak. Anak saya Ida yang bersalah. Jadi saya minta tolong batalkan pernikahan.
Pernikahan mereka. Batalkan saja, Pak. Bu Lasmi, kita sudah kenal lama. Tolong kami
Diberitahu apa yang sesungguhnya terjadi. Apa yang telah diperbuat oleh Tino sehingga ibu tersinggung. Saya
Dino tentu berbuat sesuatu yang membuat ibu tersinggung. Kami ini

Justru menampar muka Ida di depan saya. Di depan saya, Pak. Apa penyiksaan dengan
Memeluk perempuan lain di depan wajah Ida itu tidak cukup. Mas, apaan sih? Oh ya, Mas. Kamu janji akan menikahi aku? Tentu dong, sayang. Aku pasti akan nikah sama kamu. Tapi gimana

Tino. Nggak boleh dibiarkan ini. Bunga! Buka pintunya, Bunga! Kamu itu sudah keterlaluan! Bunga, buka pintunya cepat! Bunga! Cepat! Ibu tuh apaan sih, ganggu-ganggu aja deh. Kayak pernah masih muda aja sih, Ibu. Iya, tapi kan
Begini caranya. Dia
Kan bukan muhrim kamu.
Masuk ke kamar, berdua di tempat terbuka tuh nggak boleh.
yaudah deh mes tapi kamu besok kesini lagi ya
Gituan, hah? Jangan, Nak. Kamu jangan menambah dosa lagi di rumah kita. Dosa-dosa kita belum tentu terampuni.
Kenapa sekarang kamu mau nambah dosa lagi?

Ibu diem aja deh. Bunga, aku pulang dulu deh. Nanti besok aku ke sini lagi ya. Ya udah deh, Mas. Tapi kamu besok ke sini lagi ya. Bunga! Keluar! Keluar! Keluar! Keluar! Keluar! Keluar! Keluar! Semuanya kalian keluar! Keluar! Keluar! Keluar! Keluar! Keluar! Kalian pada ngapain sih? Pada nggak punya kerjaan ya? Hei Bunga, lama-lama lu tuh bikin rusak.
Kampung ini. Bikin rusuh di kampung ini. Lagian lu ngapain bawa laki-laki ini di sini, ha? Eh,
Tahu kan, dia itu mau menikah sama Ida. Masih lu hajar juga. Eh, lu nggak berhak ngatur gua. Pernikahan gua.
Sama Ida tuh udah gue batalin. Sekarang gue akan menikah sama Bunga. Ngerti? Eh, Tino, percuma kamu jadi
Pegawai negeri. Hah?